Robot dengan tinggi 120 cm ini bertugas mengantarkan makanan dan minuman ke meja-meja pengunjung.
Dalam sekali beroperasi, robot ini mampu mengantarkan makanan ke empat meja pengunjung berbeda.
Elsbot ini merupakan robot yang dioperasikan salah satu coffee shop di Bandar Lampung.
Robot yang diimpor dari Tiongkok ini mulai bertugas sejak awal bulan Februari lalu.
Dalam bekerja, esbot yang awalnya berada di dekat bar ini diletakkan makanan dan minuman yang sudah dipesan.
Setelah empat tray yang ada di Elsbot terisi, waiters memencet nomor meja pelanggan yang memesan.
Selanjutnya, Elsbot akan mengantarkan pesanan tersebut ke meja sesuai pesanannya.
Kelebihan Elsbot tidak pernah salah nomor meja.
Karena sudah dilengkapi dengan sensor.
Selain itu, saat mengantar pesanan, Xbot tidak pernah terbentur atau menabrak benda di sekitarnya.
Jadi selain menghibur customer kita juga, anak-anak juga suka.
Yang pasti ketika kita mempunyai robot, robot ini bisa ikut bernyanyi.
Bisa ikut mengantar makanan, delivery, dan saving time buat para waiter kita.
Kehadiran robot di coffee shop ini menjadi daya tarik tersendiri bagi para pengunjung.
Suara dan ekspresi Elsbot yang lucu juga membuat pengunjung senang.
Perkembangan teknologi tuh makin canggih ya, terus berasa lebih futuristik gitu sih.
Ya jadinya kan kalau yang anak-anak kecil jadinya lebih kayak eye catching gitu kan.
Jadi ya lebih banyak menarik pusat perhatian gitu sih.
Tapi bagus sih itunya apa pengembangannya. Terus apalagi ada.
Iya, ada lagu-lagunya, terus lagu-lagu anak-anak kan tadi, jadi ya menghibur, cukup menghibur lah.
Meskipun banyak yang
meskipun banyak yang menarik
mereka tidak terhibur dengan kehadiran l spot
Tapi ada sejumlah pengunjung yang lebih nyaman dilayani waiters.
Mereka merasa lebih bisa berinteraksi jika ada kekurangan pesanan.
Jadi kalau menyikapin hal itu ada baiknya ada enggaknya.
Menurut aku sih fine fine aja sih kalau kita ngikutin zaman ya.
Kalau pribadi untuk sekarang sih nyamannya aku lebih ke waiters ya.
Jadi enak ngomongnya kalau misalnya ini makanan, kira-kira makanan Indonesian foodnya itu apa aja ini apa.
Kecuali kalau robotnya punya akal sehat juga kali ya.
Kehadiran Sbot ini ditunjukkan oleh pengelola coffee shop untuk membantu tugas waiters.
Sugianto, Andi Surahman, Lampung.